Mama udah keluar berarti.
Giliran kamu dong.
Maaf, Ibu dan Bapak.
Saya mau mengasih info.
Kalau waktu kunjungannya sudah habis.
saya malam tapi belum ketemu sama papa
Ya udah, besok kamu datang lagi ke sini ya.
Jadi kita pulang aja yuk sayang yuk. Ayo.
Besok jenguk papa.
Aku bangga dengan Aldebaran.
Aku sama sekali gak percaya dengan kamu.
Untuk itu aku minta maaf.
Untuk menebus semuanya.
Sekarang aku lagi mencari tahu.
Bukti apa yang bisa aku bawa?
Untuk membuktikan kalau kamu sama sekali nggak bersalah.
Hanya saja bukti itu belum cukup.
Tapi salahnya semua itu udah terlambat, Mas.
Apa yang mau kamu
Gawat kalau Michelle bongkar-bongkar data di handphone Roy. Ya ampun. Waktu itu gue hamil, Roy, kita harus ketemu. Ntar dulu, ntar dulu.
Gue sekarang, gue bakalan datang ke rumah lo. Gue hitung sampai 3. Lo yang nentuin. Pasti ada nama.
Gue di data panggilan handphone Roy. Karena waktu itu gue nelpon dia. Aduh, gimana ini?
Kamu kenapa, sayang? Kamu kenapa? Gak apa-apa, Ma. Aku
Kamu jaga kesehatan dong, ya. Tas mbak kok sama
Kamu? Oh, ini tadi jatuh kesenggol, sorry.
Iya, Nin, tadi tas kamu jatuh. Mama lihat kok.
Oh, mama udah keluar, berarti giliran kamu dong jenguk papa.
Maaf Ibu dan Bapak, saya mau mengasih info kalau waktu kunjungannya sudah habis.
Banget aku belum ketemu sama papa.
Ya udah, besok kamu datang lagi ke sini ya.
Jadi kita pulang aja yuk, sayang.
Besok jenguk papa.
Oh iya Al, aku juga sempat nemuin dompet Roy.
Dan di dalamnya itu aku nemuin kertas transaksi tarik tunai sebesar 20 juta.
Di hari yang sama dan di bank yang berbeda.
Terus kalau aku lihat-lihat tanggalnya itu persis banget sebelum Roy itu terbunuh.
Ngapain Roy ngambil duit cash sebanyak itu ya?
Gue tuh ngerasa ada sesuatu yang aneh dengan uang tersebut.
Roy itu nggak pernah menyimpan uang cash dalam jumlah yang banyak.
Setiap kali transaksi selalu pakai kartu dia gesek.
Sekarang muncul sebuah spekulasi pemikiran.
Apakah ada hubungan antara penarikan uang cash sebanyak itu dilakukan oleh Roy?
Dengan kasus pembunuhan terjadi terhadap dirinya.
Atau mungkin ada masalah lain?
Terus Al, aku kan sempat ke cafe sama Angga.
Di sana aku ketemu sama Elsa, adiknya Andin.
Dan aku juga sempat nanyain soal uang 20 juta itu ke dia.
Elsa bilang sih katanya Roy itu sengaja ambil uang cash itu untuk dikasih ke Andin.
Dan untuk menggugurkan kandungan Andin.
Gue yakin lo pasti gak percaya.
Roy kalau udah sayang, udah cinta, dia pasti bertanggung jawab.
Itu gak masuk akal tau gak?
Kayaknya Angga benar.
Karena gue tahu Roy dulu sangat mencintai Andin.
Dia gak mau balikan sama gue.
Andin itu spesial banget buat gue.
Gak kayak perempuan-perempuan yang ngedeketin gue, Al.
Rasanya memang gak mungkin kalau Roy menyuruh Andin buat gugurin kandungannya dengan uang itu.
Tapi kalau memang Andin gak bunuh.

kalau andin nggak bunuh roy
Buat apa Andin dan Roy bertemu?

Sepertinya kita harus cari tahu lebih jauh lagi.
Biar kebongkar semuanya.
Ah, ya udah Al, ini aja sih yang aku pengen share ke kamu.
Makasih ya, kalian udah bantuin saya buat nyelidikin ini semua.
Justru gue seneng.
Lo tau gak sih, gue bener-bener suka banget sama sosok detektif.
Keren banget gak sih?
Jadi kita bisa berdua terus ya nggak? Ya udah aku pamit ya. Salam buat Andin. Terima kasih ya. Bye. Mau duduk. No, no, no, no, no.
yaudah aku pamit ya salam buat andin
Yaudah kalau gitu Rena sabar ya. Tunggu mama sama papa pulang ya.
Ki, tadi ada Randy datang. Kamu tolong bikinin minum ya.
Lupa saya kasih tahu kamu.
Mas Randy datang, Bu.
Miss Kiki punya solusi gimana caranya.
Untuk menemani Reina latihan drama.